Nama mantan Panglima TNI Gatot Nurmantyo mendapatkan dukungan untuk maju dalam pertarungan Pilpres 2019 mendatang.
Kelompok yang menamai dirinya Pro Satu Nasional mendeklarasikan nama Gatot untuk maju bersama dengan Ketua Umum PKB, Muhaimin Iskandar.
Dukungan ini dideklarasikan pada Sabtu siang di Jakarta.
Kelompok Pro 1 Nasional ini juga mengumumkan pembentukan Pondok Gatot Muhaimin atau PGM untuk melakukan koordinasi dukungan.
Meski sudah menyatakan dukungannya, kelompok ini mengaku belum melakukan komunikasi politik baik dengan Gatot Nurmantyo ataupun Muhaimin Iskandar.